Terus Jessy kalau weekend dia nggak pulang ya?
Om pasti kangen banget.
Peneror ini gak menyerang Andin sama sekali.
Berarti memang sasarannya itu mama.
Sejak awal cuman mama.
Kenapa dia begitu membenci mama?
Ya, Bu, silakan.
Mari, Bu.
Ya, bawa apa itu?
Harusnya om nih yang traktir kamu.
Ini roti yang.
Waktu itu Ovan coba.
Masih enak nggak ya?
Enak dong.
Bisa tiap hari makan ini.
Ovan simpen dulu.
Nah, Ovan udah nyiapin makanan buat kalian.
Buat kamu sama mama.
Makasih loh.
Tadi udah dijemput sama bodyguard bodyguardnya om.
Gimana tadi di jalan?
Aman sih, cuma ya ada sedikit masalah aja.
Jadi pas tadi aku lagi beli kue, tiba-tiba aku ketemu sama.
Kamu peneror itu kan?
kamu peneror itu kan
Mama.
Kalian gak digangguin di jalan?
Alhamdulillah gak apa-apa.
Untungnya aku sama Rena disentuh pun juga tidak.
Cuma karena aku ngenalin mukanya, dia langsung kabur sih.
Padahal baru aja kemarin dia neror ke dalam rumah.
Tapi aku rasa dia cuma meneror mama aja deh.
Ya udah syukurlah.
Yang penting kalian gak kenapa-napa.
Sampai sini dengan selamat kan?
Yaudah, yuk kita ke dalam.
Om, ini.
Iya, itu Jessy.
Cantik banget ya.
Sama lah kayak kalian semua.
Itu siapa, Ma?
Oh, kayak Tante Elsa ya?
Iya, kayak Tante Elsa.
Yang dari mama kamu yang satu lagi itu ya.
Terus Jessy kalau weekend dia nggak pulang ya?
Kamu pasti kangen banget.
ya udah yuk
Juga ada kolam renangnya.
Ovan, rumahnya bagus banget deh.
Makasih, rumah Rena juga bagus.
Ya Om, rumahnya bagus banget.
Bentar ya, Andin ya.
Oke, kita ke sana.

Udah periksa.
Sudah.
Keadaan mama saya?
Bu Rosa asam lambungnya.
Siapkan obat ya, Pak.
Obatnya diminum 3 kali sehari sebelum makan ya, Pak.
Dan ini vitaminnya diminum satu kali aja di pagi hari.
Oke. Terima kasih banyak ya, Dok.
Saya permisi ya, Pak.
Terima kasih ya, dokter.
Bu Rosa, cepat sehat ya. Thank you.
Udah gak usah dipikirin lagi ya.
Gak usah mikirin peneror itu.
Nanti dia akan terus keep terrorizing, meneror terus, nggak akan pernah.
Tujuan dia itu cuma menyakiti mama.
Tujuannya satu itu aja.

Gak usah dipikirin.
Mas, aku udah sampai di rumah Om Irfan.
Andai kamu sama mama ikut, Mas, kalian pasti senang.
Apalagi mama, karena rumah Om Irfan ada sungainya.
Mama kan suka banget sama alam.
Andin bilang katanya udah sampai rumahnya Om Irfan.
Di rumahnya Om Irfan katanya ada sungai kecil di sana.
Lain kali kalau misalkan diundang lagi ke sana, mama ikut ya.
Pasti next time mama ikut ya.
Dan sekali lagi mama minta maaf ya.
Karena kondisi mama kamu jadi cemas dan gak jadi nemenin Andin. Gak apa-apa. Kan udah kewajibanku, Ma. Iya ya, kenapa? Halo, Pak Bos.
Di depan ada Pak Surya dan Ibu.
Pak Bos. Ada Papa Surya sama Mama Sarah ke sini. Ya udah, aku temuin dulu ya. Thank you ya sayang. Ya, aku bawa ya. Ini Om Surya tehnya. Ini buat Tante Sarah. Terima kasih, Kiki. Sama-sama, Tante. Makasih ya, Ki. Iya. Al.
Tadi kata Uya, ada yang pergi, kok kamu nggak ikut? Iya, tadi harusnya saya ikut, Pak. Ma. Kan mau ke rumahnya.
Om Irfan, tapi tiba-tiba mama sakit. Jadinya Andin sama Rena aja yang berangkat, saya jaga mama. Oh gitu.
Sayang sekali, padahal Mama udah masakin makanan kesukaan Andin sama Rena.
Gak apa-apa kok, Ma. Nanti kalau mereka pulang pasti dimakan kok.